TNI Angkatan Laut mengerahkan beberapa kapal Republik Indonesia atau KRI.
Untuk melakukan pencarian Sriwijaya Air SJ1.
Salah satunya adalah KRI Rigel 939.
Bagaimana suasana persiapan pencarian Sriwijaya Air SJ182 menuju KRI Rigel?
Berikut informasinya bersama produser lapangan CNN Indonesia Irin Wardani.
Dalam perjalanan menuju KRI Rigel pagi ini.
Saat ini saya bersama tim saya.
Sedang berada di Sea Rider.
Milik Satuan Komando Pasukan Katak atau Kopaskat.
Di sana di KRI Rigel sendiri nanti akan diadakan briefing bagi para penyelam.
Briefingnya itu tentu saja untuk mengetahui kondisi cuaca.
Juga arus bawah laut, visibilitas.
Dan juga pembagian tim, titik-titik pembagian tim untuk disebar.
Dan memulai pencarian.
Hari pertama untuk mencari puing-puing pesawat Sriwijaya Air SJ.
Tadi dalam perjalanan kami sempat mengira ada, kami melihat ada benda berwarna orange.
Dan sempat dikira bahwa itu adalah bagian dari pesawat Sriwijaya.
Tapi setelah didekati ternyata sampah.
Dan perjalanan ini juga sekaligus menyisir.
Sekiranya ada benda-benda.

Atau puing-puing yang berkaitan dengan pesawat Sriwijaya Air.
Jadi kami melakukan penyisiran juga hari ini.
Dan ombaknya terlihatnya sebenarnya landai.
Tapi yang saya rasakan justru ombaknya ini cukup kencang.
Makanya Sea Riders ini yang aslinya dia bisa berkecepatan hingga lebih dari 25 knot.
Saat ini hanya sekitar 5-8 ton saja.
Karena anginnya cukup kencang.
Semoga perjalanan kita hari ini dan proses pencarian dari para tim penyelam itu berjalan lancar.
Sehingga operasi pencarian ini yang diperkirakan 21 hari bisa lebih cepat lagi.
Dan bisa selesai sebelum 21 hari.
Itu harapan dari tim-tim rescuer seperti ini.